Kamu jangan pergi.
Perut kamu kan masih sakit.
Nanti kalau ada apa-apa sama bayi kamu gimana?
Mama harus jagain kamu.
Aku udah baikan, Ma.
Kalau memang kamu pulang.
Mama akan terus jagain kamu.
Mama gak mau terjadi sesuatu sama kamu, sayang.
Nanti kalau ada apa-apa sama janin kamu gimana?
Biar mereka selesaikan urusan mereka sendirilah.
Kamu kenapa sih nggak mau ngasih tahu Al Andin itu ada di mana?
Papa pengen tahu, Ma.
Sejauh mana Al mau berkorban.
Apa yang kamu lakukan sama Andin di sini berdua?
Apa suaminya Andin tahu kalau istrinya ada di sini?
Aku nggak tahu soal Aldebaran.
Dan aku ngapain juga nanya-nanya soal dia.
Lagian aku ketemu Andin kan.
Gak sengaja kamu bilang.
Jelas-jelas kamu nganterin Andin ke klinik.
Kamu jangan aneh-aneh.
Pokoknya mama gak mau ya.
Kalau pernikahan kamu sama Elsa.
Berantakan lagi seperti itu.
Mama gak akan izinin ini terjadi, Nino.
Sejak kapan kamu diem-diem ketemu sama Mbak Andin kayak gini?
Saat ini sikap kamu berubah semuanya karena Mbak Andin.
Andin itu keluarga kamu.
Ya, terus apa?
Menurut kamu aku bakalan percaya apa?
Kalau kamu nggak sengaja ketemu sama Mbak Andin di sini?
Ya udah, kalau kamu nggak percaya ngapain masih di sini?
Elsa itu sangat mencintai kamu dengan tulus.
Yang kamu omongin barusan itu sangat-sangat keterlaluan.
Kamu pikirkan lagi apa yang mau kamu sampaikan ke Elsa.
Kalian terus-terusan neken aku ngakuin sesuatu yang tidak aku lakukan sama sekali.
Aku ketemu Andin itu tidak sengaja.
Kalau menurut Mama sama Elsa itu salah.
Sama saja kalian tidak punya rasa kemanusiaan.
Kamu pikirin kandungan kamu, udah ya.
Kamu tenang dulu sekarang.
Aku harus gimana, Mas?
Gak kuat, Mas.
Elsa, Elsa, kamu jangan pergi sayang.
Ma, lepasin aku, Ma. Aku mau pulang.
Kamu jangan pergi.
Perut kamu kan masih sakit.
Nanti kalau ada apa-apa sama bayi kamu gimana?
Mama gak mau, sayang.
Mama harus jagain kamu.
Aku udah baikan, Ma. Aku gak apa-apa.
Sa, kalau memang kamu pulang.
Mama akan terus jagain kamu.
Mama gak mau terjadi sesuatu sama kamu, sayang.
Nanti kalau ada apa-apa sama janin kamu gimana?
Makasih Mama udah baik banget sama aku.
Aku bahagia banget punya mertua kayak mama.
Begitu kamu nikah sama Nino.
Kamu udah jadi anak mama.
Mama gak mau kamu sedih, kamu nangis.
Kamu stres itu kan bahaya buat janin kamu, sayang ya.
Wanita ini nggak?
Saya nggak pernah lihat.
Kamu di mana sih, Din?
Selalu aja kejadian kayak gini.
Aku bener-bener udah gak mau ada kesalahpahaman lagi.
Jadi gak bisa tidur.
Gak bisa tidur nih kalau kondisi yang kayak gini.
Mendingan jalan-jalan aja kali ya.
Cari udara segar.
Kamu di mana sih?
Gimana?
Semalam.
Aku tahu kamu yang ngelakuin kan?
Lain kali jangan kayak gitu ya, Ki ya.
Berharap sih boleh.
Tapi jangan maksa.
Ketulusan hati aku sama Mas Al.
Aku mau jadi istri yang baik.
Untuk masalah perasaan Mas Al.
Aku gak peduli.
Tinggal tunggu waktunya aja.
Jadi jangan dipaksain ya.
Katanya cinta kamu tulus.
Kalau kamu tulus, kenapa kamu pergi?
Apa kamu udah mengikis cinta kamu buat saya?
Kenapa sih harus ada kesalahpahaman kayak begini?
Elsa nggak percaya.
Mama juga ikut ikutan nggak percaya.
Apa apaan sih ini?
Gara gara aku semua jadi begini.
Dan kamu malah dimarahin mama sama Elsa lagi.
Handphonenya gak diangkat lagi.
Tapi aku jadi kepikiran.
Apa Andin udah sampai di rumah atau enggak?
Mending aku langsung cek aja deh.
apa jangan jangan berpulang